Sebuah video memperlihatkan seorang pemotor terlibat keributan dengan petugas Satlantas Polres Pematang Siantar, Sumatera Utara.
Peristiwa itu terjadi di Jalan Parapat Simpang 2 Pematang Siantar pada Sabtu malam tanggal 22 Januari lalu.
Pengendara motor ini mengamuk lantaran tidak terima ditilang.
Peristiwa bermula saat pengendara motor datang dari arah Jalan DI Panjaitan menuju Simpang 2.
Namun karena pengendara menerobos jalur antrean, polisi pun mencegah dan meminta kelengkapan surat.
Karena tak dapat memenuhi permintaan itu, polisi menahannya hingga berujung terjadinya keributan.
Jadi yang bersangkutan ini tiba-tiba marah-marah, menantang anggota kita, memberikan kata-kata kotor, tidak terima dengan anggota kita terhadap pengaturan anggota kita.
Dan yang bersangkutan mengakui sebelumnya yang bersangkutan itu minum di warung tuak.
Usai berdamai, pengendara tersebut membuat permintaan maaf dan berjanji tidak akan mengulangi lagi perbuatannya. Azhar Effendi Manurung, Pematang Siantar, Sumatera Utara.